Kamu tidak tahu, kamu pergi ke bagian administrasi, kamu tanya di mana kamar mayatnya. Ya? Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan benar anak itu bunuh diri.
Tadi pagi kamu bilang Abang disuruh tanya ke Bianca.
Apakah akibat kecelakaannya Bianca karena dari pecahan gelas atau bunuh diri?
Sekarang kamu jelasin ke abang, maksudnya apa?
Iya bang, kalau menurut Facebooknya Dara sih, Bianca mengalami koma karena mencoba bunuh diri karena ditinggal abang.
Barusan abang ditelepon papanya Bianca. Dia bilang kalau Bianca mau bunuh diri lagi.
Kenapa kalian pada diam?
Kenapa pada diam?
Soalnya kita tadi pada pengen lari, cuman lapar Bun, belum makan.
Harap, kamu bisa diem gak?
Bunda ini bukannya lagi bercanda.
Bunda minta kalian menjawab dengan jujur.
Jawab pertanyaannya Bunda.
Kalian mengizinkan Iit untuk menemui Bianca.
Tanpa kasih tahu sama Bunda.
Vincent udah coba berkali-kali untuk hubungin Bunda.
Kenapa kalian gak menahan Iit?
Kan bisa tunggu Bunda pulang.
Vincent yang mengizinkan Iit pergi.
Karena waktu itu keadaannya darurat.
Iit bilang kalau Bianca bunuh diri.
Ya, soalnya kemarin dia juga sempat mau bunuh diri, Bun.
Katanya ini semua gara-gara Iit.
Itu loh, Bun, yang Bianca masuk rumah sakit sampai koma.
Itu ternyata dia bukan kena pecahan gelas, Bun.
Emang dia mencoba untuk mau bunuh diri.
Putri jadi dibully sama satu sekolahan, Bun.
Bahkan katanya sampai masuk media sosial.
Ya Allah, Put.
Kenapa kamu menutupi semua ini dari Bunda?
Jadi kamu selama ini bohongin Bunda, Put?
Putri cuma mau menjaga perasaan Bunda aja.
Putri gak mau kalau nanti Bunda jadi kepikiran.
Tapi kamu lihat kan, Put?
Kamu lihat kan akibatnya?
Sekarang Iit jadi berlarut.
Dengan perasaan bersalahnya.
Sampai-sampai dia harus mengorbankan keimanannya.
Kamu sudah bikin kesalahan yang sangat fatal, Put.
Bunda gak pernah kan ngajarin kamu.
Bunda gak pernah ngajarin kamu berbohong, Put.
Apalagi kamu sampai harus menutupi aib yang seperti ini.
Bunda jangan selalu menyalahkan Putri.
Dia orang yang gak tega.
dia orang yang ketegaan
Dan dia nggak tahu masalahnya bakal separah ini.
Putri memang salah.
Seandainya dia nggak menutupi dari awal.
Bunda udah bisa mengantisipasi Iit.
Dosa apa Bunda harus menghadapi persoalan seperti ini?
Sudah menanggung malu karena Bang Vincent membatalkan ta'arufnya.
Lebih memilih melanggar keimanannya dengan.
Pacaran sama perempuan yang hobinya bunuh diri.
Dan gak disangka-sangka, Putri ternyata tega membohongi bundanya sendiri.
Jangan-jangan anak itu sekarang lagi pacaran juga.
Atau lagi bohongin Bunda?
Hah?
Untuk menutupi semua kesalahan-kesalahannya sama Bunda.
Hamka lagi kuliah, Bun.
Dia katanya pulangnya rada maleman.
Soalnya dia harus benerin laptop temennya dulu.
Bunda gak mau dibohongin lagi.
Bunda nggak percaya.
Suruh dia pulang sekarang juga.
Karena Bunda harus tahu.
Bunda mau nasehatin dia.
Bunda nggak mau kecolongan lagi.
Bunda jangan suuzon sama anak sendiri, Bu.
Udah kok dibilang suuzon.
Bunda ini hanya menjaga.
Karena Hamka itu jarang ada di rumah.
Halo, assalamualaikum, Hamka.
Hamka, kamu di mana sekarang?
Sekarang pulang ke rumah ya.
Iya, ntar sampai rumah baru dijelasin semuanya.
Katanya sebentar lagi sampai, Bun.
Mudah-mudahan dia memang bisa dipercaya.
mudah mudahan dia memang gak bohongin bunda
Mudahan dia memang enggak bohongin Bu.
mudah mudahan dia memang gak bohongin bunda
mudah mudahan dia memang gak bohongin bunda
Harus menganggap peristiwa ini.
Jangan mengulang kembali.
Dan toh.
Tolong, lain kali dipikirkan dulu.
Karena akibatnya akan jadi seperti ini.
karena akibatnya akan jadi seperti ini
Aduh kamu It, It.
Ini gara-gara kamu kita semua jadi kena marah tau.

Kamu ngomong sendiri aja deh.
Sekarang Iik lagi cari informasi tentang Bianca.
Soalnya dia nggak ada di kamar rawatnya, Bun.
Iin nggak tahu, Bun.
Rumah sakit juga lagi ngecek keberadaannya.
Tapi sampai sekarang belum ada apa-apa laporan tentang dia.
Kamu udah telpon ke orang tuanya?
Udah, Bun. Tapi HP ini nggak aktif.
Dia udah nggak tahu harus gimana lagi, Bun.
Kamu udah cek ke kamar mayat?
Dia memang bunuh diri.
Kamu cek ke kamar mayat.
Kalau kamu tidak tahu,
Kamu pergi ke bagian administrasi.
Kamu tanya di mana kamar mayatnya.
Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan benar anak itu bunuh diri.
Keluargaku. Benar-benar nekat anak itu.
Dia lupa untuk
Bekali anaknya dengan keimanan.
Seumur hidup belum pernah aku ke sini.
Apa benar Bianca di sini?
Kuatkanlah hati aku.
Aku nggak bisa lihat Bianca dalam keadaan kayak gini.
Maafin Putri, Bun.
Putri janji Putri gak akan bohongin Bunda lagi.
Semua kesalahannya Putri.